Yang selanjutnya ini saudara dari PT KAI yang melarang kebiasaan ngabuburit atau menunggu waktu berbuka puasa warga di sekitar stasiun Pleret, Purwakarta, Jawa Barat yang terbilang ekstrim.
Selain membahayakan keselamatan warga, kebiasaan ngabuburit di sepanjang rel stasiun ini juga mengganggu perjalanan kereta.
Seperti inilah suasana kesibukan petugas di stasiun kereta api Plered, Purwakarta, Jawa Barat.
Saat mengamankan jalur rel yang dilintasi kereta api dari warga yang tengah ngabuburit di area stasiun.
Namun setelah kereta melintas, ratusan warga kembali menuju rel untuk sekadar duduk-duduk sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Kebiasaan ngabuburit ekstrim dan berbahaya di Stasiun Pleret ini sudah dilakukan warga sejak puluhan tahun lalu.
Stasiun kereta api Pleret dipilih sebagai tempat ngabuburit karena lokasinya yang strategis.
Dekat dengan pasar dan lokasi pedagang takjil dadakan.
Meskipun berbahaya, tidak sedikit orang tua yang nekat membawa keluarganya untuk ngabuburit di rel.
Warga mengaku sudah biasa ngabuburit di rel stasiun kereta api ini.
Bu nggak khawatir, Bu, ngabuburit di jalan kereta? Enggak.
Kan ada itunya petugasnya.
Dikasih tahu.
Sementara PT KAI Daop 2 Bandung melalui siaran persnya
Mengimbau agar warga tidak melakukan kebiasaan ngabuburit di rel stasiun kereta.
Karena berbahaya bagi warga maupun perjalanan kereta.
Bahkan dalam Undang-Undang Perkeretaapian,
Warga yang memanfaatkan rel kereta selain untuk perjalanan kereta bisa didenda dan dipidana.
PT Kereta Api Indonesia Persero Daerah Operasi 2 Bandung.
Menghimbau kepada warga masyarakat yang berada di Stasiun Plered.
Untuk tidak melakukan kegiatan ngabuburit di stasiun.
Karena kegiatan ini membahayakan keselamatan juga melanggar peraturan atau undang-undang.
Pelanggar ketentuan ini bisa dipidana penjara paling lama 3 bulan.
Atau didenda paling banyak 15 juta rupiah.
Sedikitnya ada 5 perjalanan kereta yang melintasi stasiun Pleret ini di sore hari.
Selain petugas stasiun, polisi pun juga diterjunkan setiap sore hari.
Meski telah menjadi kebiasaan ngabuburit,
Petugas dan PT KAI terus mengingatkan dan melarang para warga untuk bisa menghindari area stasiun.
Hal ini dilakukan untuk menjaga kelancaran kereta dan keselamatan warga.
Henry Irawan, Kompas TV, Purwakarta, Jawa Barat.